Sekarang aku lagi di Jalan Malioboro.
Setelah ramai di media sosial, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono X
Angkat bicara terkait keluhan wisatawan tentang harga pecel lele mahal di kawasan Malioboro Rabu siang.
Sri Sultan meminta agar pedagang di kawasan Malioboro memberikan harga sewajarnya kepada pengunjung, terutama wisatawan.
Terlebih lagi, menurut Sri Sultan, sesama pedagang sudah memiliki kesepakatan yang sama saat berjualan.
Sri Sultan meminta para pedagang kembali berkonsolidasi dan tidak hanya berbicara tentang kondisi di Jalan Malioboro saja.
Tetapi juga lingkungan sekitarnya.
Lebih baik kalau saya itu orang jualan itu untung secukupnya, ya kan.
Tapi punya tambah pelanggan, bukan nuthuk untung besar tapi sesuk ora nono sing mangan meneh, kan gitu.
Sebelumnya, Selasa pekan lalu seorang wisatawan mengeluhkan harga pecel lele.
Yang tidak masuk akal di kawasan Lesehan Malioboro, Yogyakarta.
Video yang diunggah oleh akun TikTok Aul Rocket itu menunjukkan seorang wisatawan membayar Rp20.000.
Harga itu belum termasuk nasi putih yang dipatok 7.000 dan lalapan beserta sambal seharga 10.000.
Pemerintah Kota Yogyakarta telah menemui pedagang pecel lele dengan harga tak wajar itu.
Dan memberi sanksi penutupan sementara.